Nanti setelah masa PSBB ini berakhir,
Akan ada protokol baru yang harus dipatuhi oleh penumpang.
Ataupun juga oleh pengemudi ojek online.
Salah satunya penumpang.
Ini harus menyediakan helm secara pribadi.
Kemudian juga akan disediakan cairan hand sanitizer.
Jadi sebelum berkendara.
Keduanya ini harus memakai cairan pembersih tangan.
Dan yang terbaru ini adalah
Akan ada partisi portable.
Yang memberikan batas antara pengemudi ojek online dan juga penumpang.
Sehingga ini akan ada pembatasan kontak.
Yang diusahakan ataupun diharapkan dapat menekan adanya penyebaran virus COVID-19.
Partisi portable ini terbuat dari bahan plastik.
Sehingga cukup ringan dan nyaman untuk digunakan oleh pengemudi ojek online.
Sebagai penumpang, saya pun merasa nyaman dan tidak merasakan adanya gangguan selama dalam perjalanan.
Pemasangannya pun cukup mudah.
Pengemudi ojek online cukup mengenakannya seperti memakai tas ransel.
Nah, sekarang juga untuk ojek online.
Kita terapkan adanya sekat.
Pastinya kenyamanan akan sedikit berkurang di sini.
Namun ini untuk kebaikan bersama.
Bahannya itu dari fiber plastik.
Jadi mudah dibersihkan.
dan juga ini kuat
nah ini juga bisa dihidupkan untuk penggunaan perjalanan

Nah, ada kacanya juga nanti untuk bisa mandang ke depan bagi para penumpang.
Penyekat baru ini masih dalam tahap uji coba.
Dan pengajuan ke pihak regulator.
Agar dapat didistribusikan ke seluruh pengemudi ojek online di Indonesia.
Melalui alat ini diharapkan.
Pengemudi ojek online dapat tetap beroperasi dalam menghadapi fase tatanan hidup baru.
Vinanda Rahma, Indra Raharja, Jakarta.